Kamu benar-benar sangat aneh nih, Mas.
Kamu selalu saja mencampuri semua urusanku.
Paman, kapan Paman akan sadar dari semua sikap Paman selama ini?
Diam kamu anak Siliwangi bodoh.
Kamu jangan memberikan nasihat-nasihat itu kepadaku.
Itu memang sepantasnya keluarga besar Pajajaran termasuk.
Ada apa ini?
Jangan tinggalkan ibu.
Pak. Jangan tinggalkan ibu sama Unang, Pak.
Raka, ternyata peperangan tidak membuat keadaan menjadi lebih baik.
Peperangan masih terus berlangsung.
Bantu Ayahanda Prabu, Rai.
Kita harus segera bergegas.
Pimpinan Pajajaran di bawah lindungan dirimu.
Kalau begitu kami pamit.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Jalan yang benar. Jangan memusuhi keluargamu.
Rai, sudah kukatakan, kau bukanlah keluargaku. Rai!
Rai, bangunlah, Rai. Rai.
Maafkan aku telah melukaimu, Rai. Rai, bangun, Rai.
Aku harus membawamu dari sini, Rai.
Aku harus mencari orang yang bisa menolongmu.
Aku tidak akan sanggup menghadapi Raden Walang Sungsang.
Lebih baik aku pergi dari sini melarikan diri.
Sebelum ada yang melihat.
Kenapa kamu melarikan diri?
Katanya kamu seorang raja.
Hanya seorang raja pengecut.
Kau salah paham.
Aku bukan ingin melarikan diri.
aku hanya ingin menyusun siasat
Aku hanya ingin menyusun siasat.
aku hanya ingin menyusun siasat
Aku bukan anak ingusan.
Aku tidak percaya kepadamu.
Justru aku mencarimu.
Agar kita bisa menyusun siasat untuk menyerang Pajajaran.

Aku tidak mendengar semua pembicaraanmu tadi.

Aku
Ibu, bangun.
Jangan tinggalin Bunda sendirian, Bu.
Kasian sekali anak ini.
Peperangan ini memang sungguh kejam.
Rakyat yang menjadi korbannya.
Sekarang aku harus tinggal sama siapa?
Siapa yang nemenin aku?
Jangan tinggalin aku sendirian, Bu.
Jangan menangis seperti ini.
Ikhlaskanlah saja ayah dan ibu.
Jangan takut seperti itu.
Aku adalah Raden Walang Sungsang.
Putra dari Prabu Siliwangi.
Maafkan aku, Raden.
Nama aku Wenang, Raden.
Orang tua aku sudah meninggal.
Rumahku sudah terbakar.
Tidak perlu bersedih seperti ini lagi.
Kematian adalah takdir.
Dari Allah Subhanahu wa taala.
Dan kita tidak bisa menolak.
Jangan putus asa.
Kau akan ikut dengan.
Ke istana Pajajaran.

Kau maukah?
Ikut denganku ke istana Pajajaran.
ikut denganku ke istana pak jajah

Sekarang kita kuburkan ayah dan ibumu.
Dan setelah itu, kau ikut denganku.

Kasih, Raden.

Paman Amuk Marugul yang dibalik semua masalah ini.
Ternyata selama ini kecurigaanku benar.
Paman Amuk Marugul adalah duri di balik daging.

Kamu benar-benar sangat aneh.
Nimas, kamu.
Selalu saja.
Semua urusanku.
Kapan paman akan sadar?
Dari semua sikap paman selama ini.
Diam kamu anak Siliwangi.
Bodoh. Kamu.
Jangan memberikan nasihat-nasihat itu kepadaku.
Itu memang sepantasnya.
Keluarga besar Pajajaran termasuk kamu, Rara Santang.
Harus aku bumi hanguskan.
Karena kalian semua akan menghalangi keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa.
Untuk menjadi seorang raja di kerajaan besar Pajajaran.
Paman benar-benar tidak tahu diri.
Paman menghasut Rai Surawisesa untuk bertarung melawan Ayahanda Prabu.
Apakah Paman tidak pernah berpikir?
Bagaimana rasanya bertarung melawan anaknya sendiri, Paman?
Memang itu yang aku inginkan, anak.
Siliwangi berubah.